Banjir bandang akibat luapan Sungai Pelus di Purwokerto, Jawa Tengah.
Terjadi setelah hujan deras mengguyur wilayah hulu di lereng Gunung Slamet Senin petang.
Akibatnya aliran sungai tak mampu menampung derasnya arus air hujan.
Hingga meluap menerjang beberapa rumah di Kelurahan Arcawinangun.
Setidaknya 5 rumah warga mengalami rusak berat akibat diterjang banjir bandang.
Sehingga seluruh penghuninya terpaksa harus diungsikan ke tempat yang lebih aman.
Satu orang warga dilaporkan hilang setelah rumahnya mengalami longsor.
Puluhan rumah di Kelurahan Ciputat, Tangerang Selatan rusak akibat angin puting beliung Senin petang.
Angin puting beliung juga merusak aluminium kompos sekolah dasar.
Dua orang warga menderita luka ringan akibat terkena serpihan atap dan sudah mendapatkan penanganan medis.
Pada Senin malam, Lurah Ciputat mengatakan posko darurat akan didirikan di halaman Kelurahan Ciputat.
Pihaknya juga akan mendata jumlah warga yang terdampak.
Sementara ini sih yang masuk kita ada beberapa puluh, cuma kebanyakan hanya ringan.
Tapi ada beberapa juga yang memang lumayan parah.
Jadi seperti pohon sudah mulai dibenahi yang ada di Jalan Dewantara.
Akibat hujan angin, sebuah rumah di RT 3 RW 7.
Kawasan Jagakarsa Srengseng Sawah, Jakarta Selatan tertimpa pohon berdiameter 40 cm Senin sore.
Akibatnya, 4 orang yang sedang berada di dalam rumah menderita luka-luka.
Petugas gabungan dibantu warga berupaya memotong ranting pohon-pohon.
Dan membantu membersihkan puing-puing yang menutupi akses jalan tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.